Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Kemendikbudristek Dikti, Saudara, sebut
Harga uang kuliah tunggal atau UKT tetap mengikuti panduan yang berlaku.
PLT Sekretaris Direktorat Jenderal Pendidikan Tinggi Kemendikbud, Cicik Ristri Cahyandari.
Tegaskan perguruan tinggi negeri tidak melakukan komersialisasi UKT.
Cici menjelaskan bantuan operasional perguruan tinggi negeri BOPTN.
Belum bisa memenuhi seluruh kebutuhan penyelenggaraan pendidikan.
Sehingga masyarakat masih harus membayar sejumlah biaya.
Cici tegaskan perguruan tinggi negeri tidak melakukan komersialisasi uang kuliah tunggal.
Semua biaya yang dibebankan pada mahasiswa dipastikan tidak melebihi biaya operasional.
Ini sharing pendanaan ini bahasanya.
Caranya, karena kita tahu walaupun pemerintah itu punya dana terbatas.
Tapi pemerintah secara jelas mengatakan tidak boleh.
Ada komersialisasi perguruan tinggi negeri.
Dan itu diatur juga di dalam undang-undang.
Gitu ya. Tidak boleh ada komersialisasi.
Kami hadirkan sejumlah uang kuliah tunggal di perguruan tinggi negeri.
Rentang uang kuliah tunggal kelompok 1 hingga 5 tahun ajaran 2025.
Per semesternya di Universitas Indonesia.
Ini mulai dari 500 ribu hingga 20 juta.
Universitas Diponegoro mulai dari 500.000 hingga 22 juta rupiah.
Kemudian kalau kita lihat di Universitas Gadjah Mada.
Jika bersubsidi 100% 0 rupiah sampai maksimal 30 juta rupiah.
Bergeser ke Universitas Padjadjaran, mulai dari 500.000 hingga 24.

Kemudian kita lihat juga kalau di Universitas Hasanuddin Makassar.
Angkanya mulai dari 500 ribu hingga 41 juta rupiah.